Es serutnya disiram kental manis dan sirup merah deh.
Istri Pak Manoj ya yang aduh nggak kalah sama pemain film Bollywood ya, Pak.
Udah gitu, bumbunya enak pas.
Tapi kalau misalkan cari murah terus menunya banyak, biasanya saya larinya ke warkop.
Beras ketan harus direndam selama 4 jam agar ketika tanak tidak keras dan terlalu kering.